Salah satu biro perjalanan antar kota di kawasan Pasteur Bandung kembali sibuk mengantarkan penumpang ke berbagai wilayah seperti Jakarta, Cirebon, dan Kuningan.
Pada awal pandemi, jumlah penumpang hanya sekitar 20%.
Bahkan saat DKI Jakarta menerapkan PSBB, biro perjalanan ini terpaksa harus menghentikan perjalanan ke ibu kota.
Akan tetapi sejak 2 bulan lalu memasuki masa adaptasi kebiasaan baru di Jawa Barat, jumlah penumpang mulai meningkat.
Dalam satu bulan, biro perjalanan ini bisa memberangkatkan 1.000 penumpang yang sebelumnya hanya sekitar 600 penumpang.
Meskipun ada peningkatan, jumlah penumpang belum kembali seperti sebelum pandemi.
Penumpang kita memang sudah rada kembali sekitar 50%.
Persen dari masa biasa ya.
Tapi alhamdulillah memang sih belum begitu balik karena kondisinya sekarang itu tetap masih harus menggunakan protokol kesehatan.
Mulai dari sama seperti apa namanya.
Itu masker PSBB waktu PSBB.
Cuman yang jadi sekarang agak sedikit meningkat itu satu mungkin PSBB-nya mulai dilonggarkan.
Terus yang kedua, saya lihat kan perekonomian udah mulai berkembang, udah mulai menggeliat.
Khususnya yang ke Jakarta.
Hal serupa juga dialami Lintas Shuttle yang melayani pengantaran di wilayah Jabodetabek.
Sebelum pandemi, biro perjalanan ini mampu melayani 50.000 penumpang dalam satu bulan.
Pandemi membuat bisnis melambat pada Juli lalu.
Dan Lintas Shuttle hanya memberangkatkan 10.000 penumpang dalam satu bulan.
Peningkatan jumlah penumpang baru terlihat pada Oktober lalu, yakni menjadi 17.000 penumpang dalam sebulan.
Saat ini jumlah penumpang baru meningkat sekitar 40%.
Bicara tentang geliat memang kita masih 40%.
Kenapa kita masih 40%?
Dari segi armada yang kita launch, dari segi penumpang itu juga 50%.
Jadi menggeliat ya secara bisnis so far dibanding kita yang di April Mei Juni nggak operasional.
Di Juli justru di September turun.
Nah, di Oktober ini dengan yang tadi dibuka lagi, alhamdulillah growth-nya ya naik lagi.
Tetapi tetap masih di bawah 50%.
Bagi penumpang, melakukan perjalanan dengan shuttle cukup aman.
Asalkan semua pihak mengikuti protokol kesehatan.
Alhamdulillah bagi saya enggak, cukup nyaman dengan Lintas ya.
Karena sudah memenuhi kategori persyaratan yang diperlukan.
Yang diutamakan adalah dengan protokol kesehatan, pakai masker.
Dan di dalam mobilnya juga seatnya sekarang sudah dikurangi.
Menjadi satu mobilnya jadi 7 seat.
Kalau dari saya ya paling bawa hand sanitizer sih ya, itu untuk pribadi.
Terus sama tetap jaga jarak sih.
Kalau tadi protokol kesehatan yang diberikan di sini gimana nih?
Ya baik sih menurut saya.
Selain membawa perlengkapan untuk menjaga kebersihan,
Penumpang juga perlu menjaga jarak.
Di dalam kendaraan. Biro perjalanan harus membatasi jumlah penumpang.
Beginilah gambaran di dalam shuttle dilakukan protokol kesehatan.
Mulai dari pembatasan dari jumlah penumpang yang hanya setengahnya saja.
Ada beberapa tips lain yang kemudian harus Anda perhatikan.
Selain dilakukannya penjarakan penumpang satu penumpang lain.
Pastikan di dalam shuttle Anda mengenakan masker.
Dan tidak lupa untuk membawa cairan hand sanitizer.
Agar Anda tetap aman ketika menuju ke tempat tujuan Anda.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.